Sejak Minggu pagi hingga siang hari, penumpang kereta api yang akan melakukan mudik berangsur memadati area tunggu Stasiun Gambir.
Mereka mengaku memilih mudik lebih awal untuk menghindari kepadatan penumpang.
Kayaknya sih bakal macet di tanggal-tanggal H-3 Lebaran sih, Mas.
Dan juga sih kenapa sekarang dan pilih kereta ya lebih nyaman aja sih.
Alhamdulillah sih kemarin gampang ya.
Hamin 3 juga saya masih dapat untuk tanggal 24 ini sih, Mas.
Kebetulan seperti itu sih.
Memang mudik lebih dulu biar nggak terlalu rame.
Terus beli tiketnya udah 2 minggu yang lalu di aplikasi KAI.
Masih belum terlalu ramai, jadi masih dapat.
Anak saya juga kan pulangnya hari Kamis, alhamdulillah dapat juga.
Untuk daerah operasional 1 hingga 24 April,
Tiket kereta api keberangkatan mudik tahun ini.
Sudah terjual sebanyak 289.500 tiket.
Dari total 358.100 tiket yang disediakan.
Secara nasional, VP Public Relations KAI Joni Martinus menjelaskan,
Tingkat keterisian kursi untuk masa angkutan Lebaran.
Dari tanggal 22 April hingga 13 Mei.
Baru terisi sekitar 1,5 juta dari total 2,5 juta kursi yang disediakan.
Oleh karena itu, Joni mengatakan bahwa masyarakat yang ingin mudik
Lebih awal masih memiliki kesempatan untuk memperoleh tiket mudik.
Dari jumlah tiket yang saat ini sudah terjual,
Puncak keberangkatan penumpang mudik akan terjadi pada 29 dan 30 April mendatang.
Kalau kita persentase baru terserap 57%.
Artinya masih cukup banyak tersedia, tempat duduk yang tersedia.
Bagi masyarakat yang mungkin ingin mudik lebih awal.
Dan juga nanti akan menggunakan arus balik.
Kami tahun ini menyediakan total lebih kurang 2,5.
Juta tempat duduk yang tersedia.
Dengan perjalanan kereta api sekitar 4.454 perjalanan kereta api.
Yang kita operasikan selama masa angkutan Lebaran ini.
Jika nantinya akan terjadi peningkatan.
Pihak PT KAI akan menambah perjalanan kereta.
Penambahan tersebut akan dilakukan pada rute tertentu.
Seperti tujuan Yogyakarta, Solo, Semarang, dan Surabaya.